Bakal calon Presiden Anies Baswedan melakukan safari politik ke sejumlah pondok pesantren pendiri Nahdlatul Ulama di Jombang, Jawa Timur.
Tidak hanya itu saja, Anies juga mengunjungi rumah orang tua dari Ketua Umum PKB Muhaimin Iskandar untuk meminta doa restu.
Dan disinggung soal apakah Anies akan menggandeng Cak Imin dalam pemilu mendatang, Anies hanya tersenyum.
Anies Baswedan, bakal calon presiden Partai Nasdem ini melakukan pertemuan tertutup di rumah orang tua Ketua Umum PKB Muhaimin Iskandar Kamis siang.
Sekitar 30 menit Anies berada di dalam rumah Haja Muhasona.
Ibu Cak Imin didampingi sejumlah pengasuh pondok pesantren Mambaul Ma'arif Denanyar, Jombang, Jawa Timur.
Sebelumnya saat tiba di Pondok Pesantren Mambaul Ma'arif,
anies baswedan disambungkan dengan seorang perempuan yang berpengalaman

Keduanya langsung menuju makam pendiri NU Kiai Haji Bisri Sansuri untuk melakukan doa bersama rombongan.
Dengan husuk, Anies berdoa dan dilanjutkan dengan melakukan tabur bunga, termasuk ke makam ayahanda Ketua Umum PKB.
Usai berziarah, Anies mengatakan hari ini sengaja berziarah ke makam pendiri NU di Jombang untuk meneladani perjuangan dan ijazah para tokoh NU.
Disinggung soal kedekatan dengan Cak Imin.
Anies mengaku sering berkomunikasi.
Namun saat ditanya soal wacana dirinya bergandengan dengan Cak Imin dalam pemilu mendatang,
Anies hanya menjawab singkat nanti aja.
Sempat juga ziarah di makam Gus Iing, adiknya Gus Dur.
Kemudian di makam juga Kiai Iskandar, ayahnya Cak Imin.
Kemudian juga Kiai Yusuf.
Khalil, ayahnya Gus Ipul.
Jadi semua dzurriyah di sini alhamdulillah bersyukur bisa diziarahi.
Sejauh ini sudah ada komunikasi dengan Cak Imin belum?
Anies? Apa? Sudah ada komunikasi dengan Cak Imin belum?
Kita alhamdulillah komunikasi dengan semua.
Ayahnya Cak Imin salah satu akan menggandeng beliau.
Nah, itu dulu ya.
Anies nanti kalau digandengkan dengan Cak Imin seperti apa komentarnya?
Sementara Kiai Haji Abdul Salam Sokip, pengasuh Pondok Pesantren Mambaul Ma'arif,
Mengaku dirinya dengan Anies adalah kawan lama.
Soal kedatangan Anies ke rumah Ibu Ketua Umum PKB,
Dirinya mengatakan Anies ingin sungkem dan meminta doa restu.
Tidak ada pembicaraan soal politik atau wacana Anies Caimin dalam pertemuan tersebut.
Warga Denanyar ini yang paling sepuh adalah ibundanya Cak Imin, sesepuh kita.
Cuma beliau tentu nggak bisa ke sini karena.
Kesehatan lah apa namanya, karena sepuh ya.
Hanya beliau, ah saya kalau itu pingin sungkem aja minta doa.
Karena beliau orang sepuh.
Dan tentu kalau di pesantren itu kan adabnya seperti itu.
Orang seperti kita minta pangestu, kita minta doa.
Tidak ada pembicaraan khusus.
oh nggak ada
Gabungnya dengan Cak Imin dengan Pak Anies.
Ya, beliau hanya minta doa restu, minta pangestu, mengenalkan diri, didoakan sama Ibu Cak Imin, sudah.
Kunjungan Anies Baswedan di Jombang ini dilakukan ke seluruh makam pendiri NU.
Mulai dari Pondok Pesantren Tebu Ireng, Anies berdoa di makam pendiri NU.
Kiai Haji Hasyim Asy'ari dan Presiden RI keempat Kiai Haji Abdurrahman Wahid.
Kemudian di Tambak Beras, Anies ziarah ke makam Kiai Haji Wahab Hasbullah.
Dan terakhir berziarah ke makam Kiai Haji Bisri Sansuri di Denanyar.
Sutomora Harjo, Jombang, Jawa Timur.